Presiden Joko Widodo mengunjungi Pasar Jatinegara di Jakarta Timur untuk meninjau langsung harga pangan.
Jokowi menemukan harga beras masih tinggi.
Menurut Jokowi, kenaikan harga beras ini sangat berbeda dibandingkan harga pangan lain seperti bawang merah dan bawang putih yang sudah mulai turun.
Jokowi mengaku pemerintah telah menggelontorkan stok beras untuk menghadapi permasalahan ini.
Sehingga diharapkan harga beras segera turun dan kembali normal dalam 2 hingga 3 minggu ke depan.
Jokowi juga menekankan stok beras dalam negeri masih cukup, yakni 2 juta ton.
Meski begitu, pemerintah masih akan menambah 1 juta ton beras lagi untuk memastikan ketersediaan beras di dalam negeri.
Harga kayak bawang merah turun, bawang putih juga turun. Ya satu memang masih beras. Beras kita sudah lakukan operasi pasar.
Menggelontorkan ke retail, menggelontorkan ke Cipinang, dan kita harapkan mungkin dalam
2 minggu, 3 minggu ini akan mulai dipasarkan.
Sudah mulai turun, meskipun juga sudah turun sedikit.
Jadi kita harapkan turun dan kembali normal.
Karena stoknya ada.
Stoknya kita ada 1,6 juta.
Masih dalam perjalanan.
Juta, ya, 1,6 juta ton dalam perjalanan masih 400 ribu.
Artinya nanti ada stok 2 juta.
Itu pun masih akan kita tambah lagi 1 juta.
Untuk memastikan bahwa stoknya itu ada.